Cukup membanggakan dari dunia perfilman Indonesia ini, Dea.
Ini malam Anugerah Piala Citra 2018 yang diselenggarakan Minggu malam.
Telah mengumumkan pemenang dari 22 kategori bidang perfilman Indonesia.
Acara ini merupakan puncak dari program Komite Festival Film Indonesia selama setahun.
Sebagai bentuk apresiasi terhadap karya film anak bangsa. Untuk ke-38 kalinya Piala Citra kembali digelar. Ajang bergengsi bagi insan
Festival Film Indonesia atau FFI bekerjasama dengan Badan Perfilman Indonesia serta Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Film yang masuk dalam nominasi merupakan film-film yang telah tayang di bioskop.
Sejak September 2017 sampai September 2017.
Proses penjurian dilakukan dengan melibatkan juri independen.
Dan 163 voters yang sebelumnya telah masuk nominasi atau memenangkan Piala Citra. Jangka panjang peningkatan kualitas perfilman. Barangkali Pak Maman dan Ibu Dewi. Kita
Lukman Sardi selaku Ketua FFI mengatakan, kualitaslah yang menjadi inti dari penilaian. Harus. Buat saya sesuatu yang baru.
Kualitas itu adalah ada dalam ide, gagasan baru, estetika tentunya kan.
Dan di dalam, makanya juga kita kan melibatkan semua asosiasi.
Asosiasi mulai dari editor, sutradara, aktor, mereka yang akhirnya memilih film-film.
Untuk akhirnya jadi nominasi.
Itu sudah sangat jelas sih bagaimana para asosiasi ini tentunya menilai dari segi kualitas.
Terdapat 22 piala.
Berlapis emas yang diberikan kepada pemenang dari masing-masing kategori.
Pemenang untuk kategori film animasi terbaik jatuh kepada Si Juki The Movie.
Untuk film pendek terbaik jatuh kepada film berjudul Kado.
Sedangkan untuk kategori film terbaik jatuh kepada film Marlina si Pembunuh dalam 4 Babak.
Untuk kategori pemeran utama pria terbaik,
Tahun ini jatuh kepada Gading Marten yang berperan dalam film Love for Sale.
Sedangkan untuk pemeran utama wanita terbaik jatuh kepada artis papan atas Indonesia,
Marsha Timothy yang berperan dalam film Marlina si Pembunuh dalam 4 babak.
Saya selalu menganggap itu serius dan selalu saya anggap menantang.
Untuk bisa menjadi karakter baru yang sangat believable di mata penonton.
Tapi mungkin Marlina salah satu karakter yang mungkin agak jauh berbeda dari karakter yang lain-lainnya.
Ya, pertama dia orang Sumba.
Mungkin karakter pertama yang saya mainkan dengan dialek daerah.
Kayaknya itu salah satu yang paling membedakan dari yang lain.
Untuk para tim yang bekerja di balik layar juga meraih penghargaan dalam Piala Citra.
Salah satunya untuk sutradara terbaik jatuh kepada Mouly Surya.
Yang filmnya mendapat penghargaan paling banyak tahun ini.
Yakni Marlina si pembunuh dalam 4 babak.
Tiba-tiba menang itu benar-benar sebuah surprise sih, dan tiba-tiba itu.
Dan bener-bener nggak ngarep gitu istilahnya di film pertama.
Terus begitu menang, tiba-tiba karir saya berubah gitu istilahnya.
Tiba-tiba ada banyak kesempatan yang datang ke saya.
Jadi makanya sih saya selalu mendukung kalau seandainya bisa diberikan kepada yang.
Filmmaker-filmmaker yang masih berkembang itu menurut saya bagus banget gitu istilahnya.
Malam Anugerah Piala Citra ini.
Dihadiri oleh para sutradara, artis, aktor, serta para pelaku film Indonesia.
Acara ini merupakan apresiasi terhadap karya-karya luar biasa anak bangsa.
Yang mewarnai dunia perfilman Indonesia selama satu tahun terakhir.
Sandra Insanasari, Jakarta.